Beberapa hari setelah Maui menjinakkan matahari.
Dia dan saudara-saudaranya melakukan tugas secara bergantian setiap minggu.
Dua kakak beradik pergi memancing.
Yang satu memasak makanan.
Dan yang terakhir membantu sekitar desa.
Maui di sisi lain selalu merencanakan sesuatu yang berbeda.
Jangan khawatir kau matua.
Aku akan membantumu menggeser itu.
Oh, lihat kepiting ini.
Dia sepertinya berkelahi denganku saat aku menunjukkan tongkat ini.
Bagaimana kalau kau membantuku memindahkan kayu kayu ini ke rumah kaum matua?
Oh, ya, ya, tentu kawan.
Saat Maui membawa kayu gelondongan.
Dia menjahili anak-anak di sekitarnya yang sedang bermain.
Maui, turunkan aku.
Tindakan Maui terkadang membuat saudara-saudaranya kesal.
Tapi efisiensinya dalam segala hal menyimpulkannya.
Maui bagus dalam segala hal.
Tapi ketika datang untuk memancing.
Tidak bisa berhenti bermain-main.
Oh, lihat, aku menangkap ubur-ubur.
Tidak ada yang makan ubur-ubur.
Sudah berapa banyak ikan yang kau tangkap?
Tidak termasuk ubur-ubur.
Ada ikan di sini?
Saudara-saudara melihat kembali ke ember.
Dan mereka melihat seekor ikan kecil yang berenang renang.
Itu seukuran ikan mas, Maui.
Itu hewan peliharaan, bukan makanan.
Kalian menangkap ikan hanya untuk dimakan.
Aku berpikir untuk membuat perubahan, sebuah dampak.
Penduduk desa tidak menginginkan peliharaan.
Mereka ingin makan.
Lihat berapa banyak yang telah kami tangkap.
Kakak beradik itu menjauh untuk menunjukkan.
Bahwa mereka telah menangkap beberapa ikan.
Besar yang cukup untuk satu desa.
Oh, wow, itu banyak sekali ikan.
Tapi tetap tidak ada ubur-ubur.
Banyak, tapi tidak cukup.
Tidak karena kau, kita harus menghabiskan.
Satu jam lagi memancing di sini.
Malam itu, kakak beradik duduk bersama di api unggun.
Dan Maui tertidur lelap.
Aku tidak mau berurusan dengan.
Aku tidak bisa berurusan dengan Maui saat memancing.
Aku setuju, dia membuatku kesal hari ini.
Kita harus melakukan sesuatu.
Jangan beritahu dia tentang rencana memancing kita besok.
Kedengarannya bagus. Siapa yang setuju?
Semua saudara angkat tangan mendukung.
Maka sepakat, mari kita lakukan besok pagi.
Keesokan paginya, kakak beradik memutuskan.
Untuk pergi tanpa memberitahu Maui. Bangkit dan bersinar, Maui.
Hari ini akan menjadi hari yang menyenangkan. Tunggu, di mana orang-orang?
Tidak ada saudaranya di sekitar. Oke, ini sepertinya mencurigakan. Apa mereka tidak mengajakku untuk tugas hari ini? Maui berlari ke
Garis pantai. Dia.
Meninggalkan saudara kalian di sini.
Apa kalian lupa aku sudah kembali?
Ya, kau tidak dapat menangkap ikan untuk menyelamatkan hidupmu.
Tepat sekali, kita tidak punya waktu untuk dibuang.
Ya, matahari mendukung kita tapi tidak sepenuhnya.
Aku akan membantu kalian memasang kail.
Tida, itu tidak, Maui.
Aku ingat bagaimana kau memasang kail terakhir kali.
Kau memakai kakap sebagai umpan untuk mendapatkan kakap lainnya.
Oh, yang itu menyenangkan, seekor kakap benar-benar menangkapnya.
Oh ya, Tuan ahli lautan, kami tidak punya waktu untuk bereksperimen di sini.
Tapi kau tertawa hari itu.
Apa? Aku? Tidak, tidak, aku tinggalkan kau di sini. Sampai jumpa.
Kakak beradik itu mendayung, meninggalkan Maui yang marah.
Aku harus melakukan sesuatu tentang ini.
Aku hanya mencoba untuk membantu.
Akan kubuktikan bahwa mereka semua salah hari ini.
Maui ingat persis apa yang dia butuhkan.
Aku sungguh lupa bahwa aku punya kail.

Maui mendapatkan kepercayaan dirinya untuk menghadapi memancing.
Aku datang, ikan makanan, kalian akan ditangkap.
Ombak, bawa aku ke saudaraku.
Dan tepat saat dia memanggil, ombak datang dan membawa Maui ke perahu saudaranya.
Permisi, maaf, aduh, tolong beri jalan.
Kenapa kau datang ke sini?
Aku datang ke sini karena aku akan memancing ikan terbesar di dunia sekarang.
Ikan terbesar di dunia. Kami tidak punya tempat untuk ikan paus, Maui.
Tolong selamatkan kami hari ini.
Ayolah, kalian semua harus memberiku kesempatan.
Lihat, aku juga punya kail yang spesial.
satu satunya hal yang menarik
Kail spesial.
kail yang spesial
kail yang spesial
Satu-satunya hal yang nenek berikan.
Maui, aku tak ingin memberitahu, tapi tidak ada kail yang akan membantumu.
Coba beri aku kesempatan.
Baiklah, satu kesempatan.
Kau mengacaukan ini, kau serahkan memancing pada kami selamanya.
Dan akhirnya, Maui kembali melakukannya lagi.
Kali ini, dia memiliki kail leluhur dan beberapa lubang kecil yang tersisa di saudaranya yang dapat menopangnya.
Baiklah kalau begitu, para ikan laut tersayang.
Dengarkan saja permohonanku.
Aku ingin yang terbesar dari kalian berenang ke arahku untuk menjaga perut penduduk desa kami bergembira.
Dia melemparkan kailnya tanpa sadar mencapai jauh di bawah laut.
Itu benar-benar mengaitkan dirinya ke sesuatu yang begitu besar.
Aku menangkap sesuatu.
Tapi terlalu berat, kalian semua harus membantuku.
Kakak beradik itu segera menjatuhkan tongkat mereka untuk membantu Maui.
Kami bantu, Maui.
Sementara berjuang, Maui merasakan bahwa itu bukanlah sesuatu yang besar.
Tapi itu sesuatu yang sangat besar.
Kawan-kawan, bisakah kalian mendayung menuju pantai?
Aku pikir kita bisa melakukannya dengan cara itu.
Baiklah, ayo saudaraku, mari mendayung dengan kekuatan penuh.
Dan saat mereka berbalik dan mendayung, ombak mulai membesar.
Rasanya seperti sedang menarik dasar laut.
Ombak semakin kencang, bumi mulai bergetar.
Maui dan saudara-saudaranya punya kesamaan. Mereka tidak pernah menyerah.
Saudaranya mendayung dan Maui tidak melepaskan kailnya.
Perlahan, Maui bisa melihat bentuk yang sangat besar muncul ke arah permukaan laut.
Ya ampun, aku harap saudaraku tidak melihat ini. Mereka akan panik dengan segera.
Hei, maju saja, jangan melihat ke belakang.
Baiklah, mendayung lebih kencang.
Ombak semakin besar dan bumi.
Mulai berguncang lebih hebat.
Tetaplah mendayung dan jangan melihat ke belakang, aku baik-baik saja.
Mengapa dia menyuruh kita untuk tidak melihat ke belakang? Itu membuatku penasaran.
Aku pikir aku akan melihat sekilas saja ke belakang dan tidak akan ada yang tahu.
Ide buruk. Saudara Maui menengok ke belakang untuk melihat gelombang sebesar tsunami.
Oh ya ampun, ya ampun. Ada apa ini?
Jeritan panik di atas kapal membuat Maui bingung. Jadi, dia melihat ke belakang.
Kenapa kalian melihat ke belakang? Aku memberitahu untuk tidak melihat ke belakang.
Kau mengatakan untuk tidak melihat ke belakang berkali-kali sehingga kami harus melihat ke belakang.
Itu instruksi yang sangat sederhana.
Hah, bagus, mendayung saja dengan kekuatan penuh.
Kami berusaha, kami berusaha.
Pada titik ini, Maui meregangkan setiap otot tubuhnya. Dia meneriakkan.
Ikan itu kuat, tapi tidak sekuat kemauan Maui. Akhirnya sampai ke permukaan laut.
Ikan yang sangat besar.
Maui keluar dari perahu. Dia menginjakan kakinya dan mencoba mengambil.
Itu sebenarnya bukan ikan, tapi itu adalah daratan besar yang terlihat seperti ikan.
Ekornya terbentang sampai ke utara dan kepalanya ke selatan.
Tanah itu dilengkapi dengan pegunungan yang indah dan tampak subur.
Oh, betapa indahnya ini.
Maui, lihat ini.
Ada satu lembah yang penuh dengan ikan yang bisa cukup untuk satu desa.
Tidak hanya untuk satu atau dua hari, tapi selama seminggu.
Maui, ini bagus. Bahkan tidak ada satu penduduk desa pun yang akan tidur dengan perut kosong.
Oh ya, mungkin aku akan bosan makan ikan.
Sementara itu, di tepi pantai, penduduk desa melihat sebidang tanah baru tepat di depan mereka.
Oh, wow, apakah itu nyata atau aku terlalu lelah?
Tidak, saudara, aku juga melihatnya.
Siluet pegunungan dari kejauhan membuat penduduk desa terpesona. Itu membawa sukacita dan semua orang bahagia.
Saat mereka merayakannya, mereka melihat perahu Maui dan saudara-saudaranya lewat.
Maui Tiki Tiki.
mereka melihat perahu maui dan saudara saudaranya lainnya
Maui tiki tiki.
Ataranga.
Wuhu!
Maui dan saudara-saudaranya datang ke pantai dengan jaring besar berisi ikan, dan semua orang terkejut.
Aku sangat terkejut. Ini akan memberi makan kita semua.
Kami bangga memiliki seseorang seperti Maui di sisi kami.
Jika aku tidak memiliki saudaraku.
Aku tidak dapat melakukan ini.
Tapi kau yang melakukannya.
Kau menarik pulau dari dasar lautan.
Sekarang orang-orang kita memiliki tempat lebih untuk hidup.
Lebih banyak tempat untuk.

Tarangga memeluk Maui dan saudara-saudaranya.
Ayo, penduduk desa, tunggu apa lagi?
Ayo mulai memasak untuk festival ikan malam ini.
Dan begitulah Maui Tiki Tiki Atarangga.
Yang ingin membuktikan.
Keterampilan memancingnya kepada saudara-saudaranya.
Akhirnya menarik sebuah pulau.
Yang sekarang disebut Selandia Baru Utara.
Tanahnya memang terlihat seperti ikan pari jika diperhatikan.
Inilah kisah petualangan Maui lainnya.